Berguna ini. Terserah. Mau kalian buang ke mana saja terserah kalian. Cepat! Bangun! Mah, Papa mau dibawa ke mana, Mah? Mama mau buang papa kamu. Selamat datang di rumah, Papa.
Kalau misalnya papa perlu apa-apa, Papa bilang aja Mercy sama Kak Juan, ya.
Yaudah Papa istirahat ya.
Aku nggak berdaya sekarang.
Hidup aku gak ada gunanya lagi.
Hidupku cuma bergantung sama orang lain.
Mau apa kamu?
Mau apa lagi?
Tante, aku mau ketemu sama papa.
Suami saya tidak suka bunga.
Gara-gara kamu, suami saya sekarang terkapar sampai seperti ini.
Dan dengar, saya tidak akan pernah memaafkan kamu.
Sekarang kamu apa lagi?
Sekarang sudah tidak ada yang membela kamu.
Papa kamu aja sekarang sudah kayak mayat hidup.
Dan bunga ini tidak diperlukan.
Itu kamu, nak.
Tunggu Papa, Li.
Papa kangen sekali sama kamu, Li.
Kenapa badanku nggak bisa gerak?
Kenapa tanganku gak bisa bergerak?
Harus makan.
Nanti kalau enggak, badan Bapak bisa lemas.
Ya, Pak ya? Yos.
Laki-laki yang tidak berguna.
Sudah cacat. Jadi lebih baik kamu aku buang.
Mau kalian buang ke mana saja.
Papa mau dibawa ke mana, Ma?
Mama mau buang papa kamu.
Ma, jangan, Ma.
Mercy mohon jangan.
Kasihan Papa, Ma.
Mama nggak boleh kayak gini.
Mama jangan kayak gini.
Itu bukan urusan Mama.
Siapa suruh dia?
Tidak tahu diri dan tidak tahu terima kasih.
Dan biar dia menanggung.
Akibatnya dari perbuatannya.
Papa ini lagi sakit, Papa nggak bisa hidup sendiri.
Sendirian di luar sana.
Dia akan tinggal bersama kamu.
Aku usir dari rumah ini.
Lepasin. Lia, Papa mau. Diam! Cepat pergi dari
Sini. Dan kamu, saya tidak.
Mama tuh keterlaluan banget sih.
Ma, Papa tuh kesian tau nggak? Papa lagi sakit.
Mama keterlaluan tau nggak?
Kalau kamu tidak suka keputusan Mama, itu terserah kamu.
Dan kalau kamu lebih memilih papa kamu dan Lia, silakan kamu juga keluar dari rumah ini.
Mama tidak akan membiayai semua keperluanmu lagi.
Kalau itu maunya Mama, aku bakalan keluar dari rumah ini.
Aku bakal nyusul Papa dan aku gak bakal lagi balik ke sini.
Mama jahat.
Tau gak?
apa namanya perempuan
Khawatir ya.

Ya.
Ya, Papa.
Tunggu! Li, Mer. Li.
Gue gak tahan hidup sama mama.
Aku juga mau ngerawat papa.
Li, kita pasti bisa kan berdua?
Dan kenapa kamu bawa barang-barang kamu?
Juan mau pergi dari rumah ini, Ma.
Jun udah nggak betah.
Kalau Juan pergi, aku sendirian di rumah ini.
Aku tidak akan biarkan dia pergi.
Kamu jangan pergi dari rumah ini.
Kalau kamu pergi, Mama sendirian, sayang.
Kamu tega lihat Mama di sini sendirian?
Juan, Mama tahu Mama sudah jahat.
Mana ada wanita yang tahan.
Kalau suaminya terus-terusan mikirin perempuan lain.
Kasian juga Mama.
Biar gimana pun juga kan.
Dan dia udah ngelahirin gue.
Mama terima kasih sama kamu.
Habisnya uang Mercy cuma cukup buat ngontrak rumah petak kayak gini.
Gak apa-apa kok, Mer.
Ini udah cukup kok buat kita.
Lo ngapain sih, Mer? Masih di sini?
Kita masuk yuk, dingin di sini.
Gue tuh lagi bingung.
Kita kan nggak punya uang, Li.
Apa kita sanggup ya hidup sendiri kayak gini?
Aku baru pertama kali, Li, hidup kayak gini.
Kira-kira aku bisa nggak ya?
Lo gak usah kayak gitu lah.
Kalau kita tuh bakal usaha terus.
Pasti ada jalan keluarnya kok.
Lo kan gak pernah tidur.
Maaf mas, saya siapa?
Ya cari Mercy lah.
Non Mercy, Lia, dan Pak Yos, mereka sudah diusir dari rumah ini sama Ibu Ingrid.
Sekarang mereka di mana?
Gue juga gak tahu, Dri.
Lia sama Mercy jalan dulu ya.
Mau cari kerjaan.
Lia berangkat dulu, Pa. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.